Kira ini penjelasan yang sangat komprehensif.
Dan menjadi perhatian kita semua.
Mohon izin Bu, kita langsung ke pertanyaan.
Karena memang ada beberapa teman-teman yang bertanya, Bu.
Di antaranya Reuters, Bu.
Apakah intensitas hujan untuk akhir tahun.
Hingga awal tahun 2022.
Lebih besar dari intensitas hujan yang terjadi.
Di akhir tahun 2019 ke Januari 2020.
Di mana banjir besar yang memakan korban terjadi.
Mungkin ini hal yang sangat teknis.
Nanti silakan Pak Fahri atau Pak Guswanto menambahkan.
Tapi poin yang perlu kami sampaikan.
Justru salah satu alasan kenapa kami.
Dikhawatirkan dapat terjadi seperti itu.
Saat itu tingginya intensitas hujan.
Itu juga dipengaruhi oleh seruakan udara dingin.
Yang tadi dari dataran tinggi Asia.
Dataran tinggi Tibet sama ya.
Dengan juga monsun Asia yang semakin menguat.
Namun bedanya saat itu sudah mulai terjadi La Nina.
Jadi La Nina sendiri itu saat itu dapat meningkatkan.
Intensitas atau curah hujan.
Sampai 70%.
Bersamaan dengan seruak udara dingin dan monsun Asia.
Jadi sampai menjadi ekstrim ya.
Bahkan itu lebih dari ekstrim.
Ekstrim itu batasannya 150 mm dalam 24 jam.
Saat itu sampai 377 mm dalam 24 jam.
Nah, bedanya sekarang adalah
La Ninanya levelnya lebih rendah.
Yaitu La Nina lemah.
Namun saat ini La Ninanya lemah.
Tapi disertai dengan MGO.
Dan juga ada itu tadi.
Sen itu apa ya?
Nah, itu jadi lebih baik kita waspada.
Lebih baik kita siaga.
Ya, meskipun laninanya sudah.
Artinya tidak sekuat tahun itu.
Tapi di sini bersamaan dengan MgO.
Bersamaan dengan sand.
Bersamaan juga dengan menguatnya monsun Asia.
Bersamaan juga dengan puncak musim hujan juga.
Yang lebih baik kita lebih siaga.
Semoga tidak terjadi.
Mungkin Pak Guswanto atau Pak
Fahri bisa menambahkan.
Termasuk upaya yang dilakukan, Pak Guswanto.
Bapak bisa menjelaskan.
Bersama Pak Fahri.
Saya tambahkan rekan-rekan wartawan.
Ini adalah gambaran yang sebelah kiri.
Itu adalah gambaran peta sebaran hujan Jabodetabek 31 Desember.
Sampai 1 Januari ya.
Artinya malam tahun baru di tahun 2020.
Itu terjadi hujan lebat dengan tertinggi.
Ada di Halim 377 mm per hari.
Sedangkan ini sebelah kanan itu kan tanggal tahun 2020.
Tapi di bulan Februari.
Nah, kemudian yang ingin saya katakan,
Apakah tahun ini lebih sama tidak?
Potensinya masih ada.
Namun harus kita lihat dulu faktor utamanya.
Seperti yang disampaikan oleh Kepala BMKG tadi.
Bahwa pada tahun 2000.
Itu adalah laninanya dalam kategori moderat.
Nah, saat ini itu lemah menuju netral.
Yang dimungkinkan nanti di bulan Februari Maret itu akan menuju netral.
Itu yang bisa ditambahkan.
Kemudian yang disampaikan kembali,
Usaha apa yang perlu dilakukan?
Yaitu usaha yang perlu dilakukan.
Dalam rangka untuk mengantisipasinya.
Kami berharap masyarakat selalu waspada terhadap terjadinya periode cuaca ekstrim ini.
Cuaca ekstrim ini sebenarnya selalu ada di setiap puncak musim hujan.
Dan puncak musim hujan akan jatuh pada bulan Januari, Februari ya.
Desember, Januari, Februari.
Di antara tahun.
Khusus untuk DKI Jakarta itu sendiri,
Barangkali nanti ada di Januari, Februari untuk musim hujannya.
Kalau kita lihat beberapa faktor yang terakhir.
Dan kemudian kita pastikan juga.
Yaitu infrastruktur di tata kelola air.
Itu perlu ditingkatkan.
Karena kalau kita lihat hujan itu adalah merupakan salah satu faktor pemicu adanya banjir.
Kalau infrastruktur dan semuanya lebih bagus, tertampung.
Hujan se ekstrim apa pun tidak akan menimbulkan permasalahan tentang banjir dan lain sebagainya.
Kemudian ada satu usaha yang kita harapkan saat ini adalah masyarakat lebih sadar akan cuaca dan iklim.
Artinya mitigasi yang sesungguhnya yang dapat dilakukan adalah masyarakat harus mengenali lingkungan tempat tinggalnya.
Itu adalah yang utama.
Kemudian baru mengupdate informasi cuacanya, perkembangannya seperti apa.
Karena mitigasi sesungguhnya adalah menggabungkan dua hal itu.
Di mana kalau kita tinggal di rumah air atau di bantaran sungai atau perumahan yang cekung,
Maka kita harus waspada apabila ada peningkatan curah hujan.
Misalkan thresholdnya 150 hujan selama 2 jam.
Maka itulah yang harus dijadikan patokan Bapak Ibu semua.
Untuk menjadikan lebih sadar.
Kira itu, Ibu, tambahannya. Terima kasih.
Terima kasih. Baik, Pak Farid mau nambah atau udah cukup? Silakan Pak. Pak Farid.
Ya, baik Ibu.
Mungkin sedikit saja tadi menjawab pertanyaan dari Stefano Reuters ya.
Hujan akhir tahun.
Seperti tadi disampaikan Ibu Kepala, BMKG membuat klasifikasi hujan harian itu berdasarkan jumlah curahnya ya.
kalau libur libur itu ada yang mengatakan bahwa itu adalah kualitas hujan
jadi kalau kita mengatakan bahwa itu adalah kualitas hujan

jadi kita harus menjadikan kualitas hujan yang terkenal
Dan lebih dari 150 hujan ekstrim.

Potensi terjadi. Mungkin itu aja yang bisa saya sampaikan, tapi apakah sampai 300 seperti
Itu yang terus kita pantau. Tapi yang jelas di atas 100 bahkan di atas 150 itu berpotensi terjadi.
Terima kasih. Dan saya perlu menggarisbawahi, sebelum mencapai 100 pun banjir sudah terjadi.
Di mana-mana kondisi ekstrim bencana hidrometeorologi itu sudah terjadi sebelum mencapai.
100. Bagaimana kalau nanti mencapai 150 yang prediksi kami itu sangat mungkin untuk terjadi.
Jadi poinnya di sana, ya. Jadi mohon untuk benar-benar tidak hanya diwaspadai, tapi
Disiagakan. Jadi ini peringatan dini itu bahasa sesungguhnya dari peringatan dini itu adalah.
Teriakan. Teriakan ya. Jadi teriakan untuk siaga. Demikian. Makasih Mas Taufik.
Selanjutnya Bu, ada pertanyaan sebetulnya ini dari teman-teman Kompas Bu, dicetak di elektronik maupun di
Online, pertanyaannya kurang lebih sama. Sebenarnya ini sedang ramai juga, Bu, di netizen ya.
Ya. Terkait dengan prediksi yang dikeluarkan BRIN, Bu, tentang potensi hujan ekstrim dan badai.
Dahsyat pada tanggal 28 Desember 2022. Nah ini mereka bertanya, teman-teman dari Kompas,
Badan Riset dan Inovasi atau BRIN menemukan adanya potensi banjir besar atau hujan ekstrim.
Dan badai dahsyat di Jabodetabek, khususnya Tangerang atau Banten pada tanggal 28 Desember 2022.
Apakah BMKG juga menemukan hal serupa dan apa yang perlu dipersiapkan masyarakat?
Mengenai hal ini. Saya kira juga terima kasih ke teman-teman wartawan untuk menanyakan langsung.
Ke lembaga yang memang memiliki otoritas untuk menjawab itu. Kami persilakan, Ibu. Iya, jadi yang pertama, sejak 20.
Desember, BMKG mendeteksi adanya potensi cuaca ekstrim ya. Istilah badai, ini terminologi badai.
Itu kurang lebihnya merupakan siklon tropis ya, siklon. Jadi pusaran
yang juga mengakibatkan hujan yang ekstrim itu badai nah itu hanya bahwa ada arah arah yang menyebabkan
Yang juga mengakibatkan hujan yang ekstrim. Itu badai. Nah, itu di
Deteksi akan terjadi tadi di wilayah sebelah utara Papua ya. Tadi ada itu.
Dan juga sedang berproses, tapi kemungkinan terjadinya tadi katanya rendah.
Berproses kemungkinannya rendah itu di wilayah selatan barat Indonesia ya, yang semakin menjauh.
Itu yang dimaksud dengan badai sesungguhnya.
Tetapi kalau hujan ekstrim itu tidak harus berupa badai.
Dan hujan ekstrim itu tadi diprediksi dimulai, nanti silakan Pak Fahri atau Pak Guswanto menambahkan.
Dimulai, jadi trennya ini sudah terlihat ya, sudah terlihat sejak 21 Desember.
Dan trennya ini semakin meningkat di 21.
Jadi itu hujan lebat.
Pusaran, istilah badai itu kan pusaran.
Pusaran angin ya dan disertai hujan yang lebat.
Nah, ini kita nanti bisa melihat mendengarkan penjelasan Pak Guswanto.
Mulainya kapan, terutama Jabodetabek.
Kalau 28 Desember terlihat di peta paling atas tengah.
Desember itu masih belum ada merahnya ya.
Yang dikhawatirkan justru Jawa Tengah dan Laut Jawa.
Laut Jawa itu sudah dikhawatirkan sejak 21 Desember.
Dan itu memang terjadi.
Sudah ada peringatan dini sejak 28 Desember, itu memang terjadi.
Jawa Tengah dan memang terjadi.
Namun masih akan terus terjadi.
Di Jawa Tengah dan berkembang sampai ke wilayah Jawa Timur.
Nah, Jawa Barat atau Jabodetabek itu 28 Desember itu masih hijau ya.
Nasi hijau tuh insya Allah tidak.
Jadi hijau itu kan sedang ya.
Sedang, ringan sampai sedang.
Nah, dan tentang persoalan potensi ekstrim ini.
Justru kami sedang bekerja sama dengan BRIN.
Sedang bekerja sama dengan BRIN, itu nanti Pak Fahri bisa menjelaskan.
Kerjasama untuk melakukan menerapkan teknologi modifikasi cuaca.
Yang kita berupaya agar awan-awan hujan.
Yang akan masuk ke darat.
Membuat hujan itu lebat atau ekstrim.
Itu dapat dipaksa turun di Laut Jawa.
Atau di wilayah luar pemukiman.
Atau misalnya di danau atau waduk begitu.
Nah, itu sedang bekerja sama BRIN untuk modifikasi teknologi cuaca.
Jadi insya Allah menurut prediksi ini.
Justru Jawa Barat, Jabodetabek.
Sampai 28 Desember, insya Allah masih bisa terkendali.
Masih relatif aman, hanya mulai 29 itu mulai diwaspadai.
Menurut prediksi kami.
Silakan barangkali Pak Fahri dan Pak Guswanto untuk menambahkan.
Kepala BMKG itu kan tanggal 27, 28. 27 ini kelihatannya Jakarta ya, yang saya kasih.
Sini 28, ini Jakarta. Memang dia akan terjadi, namun masih belum masif.
Masifnya itu ada terjadi di tanggal 30, tanggal 29 pun terjadi masih di laut ya.
Kemudian, saya ingin memperkuat yang disampaikan oleh Ibu Kepala BMKG bahwa hati-hati di dalam penggunaan istilah.
Di dalam berita yang beredar, di sana disampaikan ada istilah tentang badai.
Jadi serangan badai di Bekasi dan lain sebagainya.
Barangkali perlu diluruskan ya. Ini adalah hujan lebat ya.
Kalau kita lihat ini ada legendanya.
Jadi yang warna merah tua orange ini adalah hujan ekstrim di atas 150 mm per hari.
Seperti yang tadi disampaikan Pak Fahri.
Jadi perakiraan yang disampaikan itu sepertinya overestimate.
Jadi BMKG menyampaikan nanti tanggal 30, perakiraan kita, dasar kita adalah model.
Menyampaikan tanggal 30 kemungkinan akan.
cuaca buruk melanda di Indonesia, ya di wilayah Jawa Barat, Jabodetabek.
Hujan ekstrim di atas 100.
Barangkali itu rekan-rekan wartawan.
Pak Fahri ada yang ditambahkan?
Ya, baik Pak Dep.
Mohon maaf Bapak, sebelum saya boarding.
Mohon maaf sebentar Pak Fari.
Jadi perlu ditegaskan tanggal berapa DKI Jakarta, Banten, atau Jabodetabek.
Diprediksi terjadi hujan lebat ataupun ekstrim, bukan badai.
Nah, kalau tidak salah tadi.
Itu mulai tanggal 30 sampai kapan?
Itu mohon Pak Fahri mempertegas.
Itu Pak Fahri, biar rekan-rekan bisa ini.
Saya mohon maaf, saya meninggalkan ibu bapak semua.
Saya harus boarding.
Mohon maaf, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Miming ditampilkan aja yang Jawa tadi biar Pak Fahri menjelaskannya.
Monggo, Pak Fari.
Ya, baik. Terima kasih, Pak Dep.
Bapak Ibu, rekan-rekan media, jadi melengkapi yang disampaikan Ibu Kepala dan Pak Deputi tadi bahwa
Untuk wilayah Jabodetabek memang potensi hujan dari hasil pemodelan yang kami laksanakan.
Itu potensinya ada di tanggal 30.
Dilihat di gambar ini di baris kedua.
No, no, no, yang tadi.
Ya, di baris kedua paling kiri itu Jabodetabek memang udah kategori sangat lebat ya.
Sementara untuk tanggal 28 Desember sendiri masih dalam kategori ringan hingga sedang.
Untuk tanggal 29 masih kategori sedang dan hujan lebatnya cenderung di laut, di utara, Jabodetabek.
Di Laut Jawa, Jabodetabek.
Sejauh ini yang perlu menjadi kewaspadaan di tanggal
30. Nah, tapi bukan berarti tanggal 28 dan 29 tidak ada hujan ya.
Ada hujan tapi mungkin intensitasnya sedang ya.
Hujan lebat bahkan sangat lebatnya berpotensinya di tanggal 30.
Mungkin itu menambahkan sedikit, Pak Dep.
Baik, terima kasih Pak Wari.
Barangkali ada tambahan dari rekan-rekan klimatologi, silakan.
Supaya lebih memahami tentang bagaimana.
Ada perbedaan antara badai sama hujan lebat ya, atau hujan ekstrim.
Silakan Pak Dodo mungkin mau menambahkan, Pak. Um,
Ya, terima kasih Pak Topan.
Pak Deputi Meteorologi, rekan-rekan media.
Dari sisi klimat, kami menyampaikan tambahan bahwa memang saat ini.
Sebagian besar wilayah Indonesia sedang berjalan musim hujan. Ya.
Dan puncaknya biasanya Januari, Februari.
Ini nanti beberapa wilayah memasuki puncak musim hujannya di waktu-waktu tersebut.
Nah, ke depan juga kita telah memperkirakan beberapa.
Kondisi tidak terdapat El Nino maupun La Nina.
Jadi tadi juga sudah disampaikan bahwa memasuki tahun 2022.
Kita akan menghabisi musim hujan ini di sekitar Februari.
Nanti BMKG menyampaikan informasi untuk 2023 dalam kondisi netral.
Jadi artinya hujan-hujannya sepanjang bulan-bulan di tahun 2023 ini.
Di rata-rata dari setiap tempat di setiap waktu bulan atau dasarian.
Jadi itu yang informasi sebagai latar belakang kondisi cuaca akhir-akhir ini.
Saat saat ini dilatar belakangi oleh kondisi iklim yang saat ini musim hujan.
Dan akan berakhir, serta tadi La Nina akan menuju ke arah normalnya di tahun 2000.
Demikian Pak Guswanto.
Tambahan dari sisi klimat ya.
Baik, Pak Dodo.
Silakan, ada yang lain atau kita kembalikan kepada Pak Tovan?
Ya, Pak Dep.
Selanjutnya ini ada pertanyaan Pak, masih dari Kompas Pak.
Kompas.com terkait dengan kebijakan, Pak, terkait dengan himbauan kepada warga masyarakat, Pak.
Selama periode Nataru.
Memang ada prediksi cuaca ekstrim gelombang.
Apakah imbauan ini sudah diberikan kepada stakeholder?
Dan sebetulnya ini juga pertanyaannya agak sama, Pak.
Serupa dengan teman-teman yang ada di NTT.
Dari Victory News, intensitas hujan yang terjadi pada tanggal 25 Desember.
Kemarin menyebabkan wilayah Kabupaten Kupang mengalami banjir di beberapa wilayah.
Selain itu pelayaran juga ditutup sementara untuk 3 rute di NTT.
Apakah ada imbauan?
Bagi masyarakat untuk melakukan perjalanan darat ataupun bagi pengguna kapal laut.
Sifatnya kebijakan, Pak.
Silakan Pak untuk memberikan respon terhadap dua pertanyaan tersebut.
Baik, terima kasih Mas Tovan.
Yang kebijakan atau himbauan kepada masyarakat, yang pertama adalah
Masyarakat harus tetap waspada, kemudian memanfaatkan informasi yang diberikan oleh BMKG.
Di dalam melakukan misalkan penyeberangan.
Kalau melakukan penyeberangan dilakukan ada perintah dari KSOP.
Dilarang ataupun BPTD tidak menyeberang, maka harap dipatuhi itu.
Itu yang pertama.
Yang kedua, untuk perjalanan darat sebaiknya memilih waktu-waktu.
Di mana tidak terjadi hujan.
Karena hujan tidak sepanjang hari akan terjadi.
Biasanya kita ada perakiraan di mana.
Demikian juga untuk penerbangan.
Itu juga ada jendela waktu di mana cuacanya bersahabat.
Itu bisa dilakukan pada periode-periode waktu itu.
Kemudian yang ketiga,
Kita juga menghimbau kepada masyarakat.
Ya, khususnya tadi mungkin sudah disampaikan oleh Ibu Kepala BMKG.
Masyarakat pengguna transportasi angkutan penyeberangan yang tadi.
Perlu meningkatkan kewaspadaan.
Itu adalah salah satu upaya adaptasi mitigasi kondisi tersebut.
Demikian juga untuk pengguna jalan tol.
Apabila Anda melakukan perjalanan dengan kendaraan,
Mohon kendaraannya juga fit.
Kemudian kecepatan tidak melebihi batas maksimum yang telah ditentukan.
Karena dengan adanya hujan.
Berkendara bisa menimbulkan kecelakaan akibat adanya peristiwa aquaplaning.
Barangkali itu yang bisa disampaikan.
Dan yang terakhir,
Barangkali kami juga dengan beberapa stakeholder ya.
Mohon informasi yang disampaikan oleh BMKG dapat diteruskan.
Sampai tingkat keluarga.
Barangkali di pemerintah daerah dan seterusnya.
Karena kemarin pada waktu kita sampaikan.
Press release yang disampaikan oleh Ibu Kepala BMKG.
Tanggal 20 malam.
Dan dilanjutkan tanggal 21.
Itu bisa memberikan dampak pada waktu kejadian cuaca ekstrim di Sulawesi Selatan.
Sehingga penanganannya lebih mudah dan lebih masif.
Karena sudah mengetahui terlebih dahulu.
Kira-kira seperti itu, Pak Tovan.
Baik, terima kasih, Wadep.
Pak Dep, satu pertanyaan selanjutnya.
Baru saja kita ikuti bersama konferensi pers yang disampaikan oleh BMKG.
Terkait potensi terjadinya cuaca buruk di akhir tahun.
Di mana konferensi pers disampaikan langsung oleh Kepala BMKG.
Dan juga Deputi Bidang Meteorologi BMKG Guswanto.
Kepala BMKG menyatakan bahwa intensitas hujan
Akhir tahun 2022 hingga awal tahun 2023.
Tidak akan sebesar jika dibandingkan dengan hujan.
Akhir tahun 2019 ke 2020.
Sebabnya Lanina melemah, namun masyarakat tetap diimbau waspada.
Karena sudah berbarengan dengan musim hujan.
Sementara itu, Deputi Bidang Meteorologi BMKG Guswanto
Menyampaikan bahwa usaha yang perlu dilakukan untuk mengantisipasi.
Adalah masyarakat waspada tentang periode cuaca ekstrim.
Di mana infrastruktur tata kelola air juga perlu ditingkatkan.
Dan masyarakat diharapkan agar lebih sadar dan peka akan perubahan iklim.
Dan juga lebih paham mengenai lokasi tempat tinggal.
Dan lingkungan sekitar mereka.
Terkait tren hujan ekstrim sendiri, BMKG menyampaikan bahwa
Tren hujan ekstrim ini sudah mulai terjadi sejak tanggal 21 Desember.
Dan diprediksi akan mencapai puncaknya.
Di tanggal 30 Desember 2020.
Potensi siklon, rob, dan juga awan cumulonimbus ini mulai terjadi 21 Desember.
Sampai nanti tanggal 2 Januari, di mana gelombang laut ini bisa mencapai 6 meter.
Untuk itu masyarakat yang akan menggunakan transportasi laut.
Harap waspada dan juga memiliki mitigasi.